Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Update.
Jumlah kasus konfirmasi positif COVID-19 di Indonesia.
Hari ini mengalami penambahan sebanyak 3.622 kasus.
Dan angka ini menjadi rekor tertinggi.
Sejak kasus pertama diumumkan pada 2 Maret 2020 lalu.
Ini dia datanya.
Dan artinya apa? Kita tidak boleh abai, terus lakukan protokol kesehatan.
Dan bicara soal COVID-19 ini erat juga kaitannya dengan vaksinasi.
Di mana vaksinasi massal ini memang akan dilakukan pada awal tahun 2021.
Vaksin COVID-19 ini nantinya hanya akan bertahan 6 bulan hingga 2 tahun.
Jadi, meski ada vaksinasi,
Masyarakat tetap harus menerapkan protokol kesehatan.
Untuk mencegah penularan virus corona.
Vaksin COVID-19 memiliki batas waktu atau limitasi.
Yakni 6 bulan hingga 2 tahun.
Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Daeng M. Fakih mengatakan,
Vaksin akan disuntikan dua kali untuk hasil maksimal limitasi 2 tahun.
Dengan jarak 2 hingga 3 pekan dari suntikan vaksin yang pertama.
Meski akan disuntik vaksin, masyarakat tetap harus menerapkan protokol kesehatan.
Agar terhindar dari virus corona.
Ada yang perlu dibantu oleh pemerintah, tapi ada yang bisa mandiri.
Kami tadi berdiskusi karena vaksin ini kekuatan untuk melindungi.
Dari segi imunitasnya itu ada keterbatasan waktu.
Nantinya vaksin akan diberikan gratis kepada masyarakat.
Yang benar-benar membutuhkan dan tidak mampu membayar.
Komite Penanganan COVID-19 akan bekerja sama dengan BPJS Kesehatan.
Untuk mendata masyarakat yang membutuhkan.
Sementara bagi masyarakat mampu akan dikenai biaya.
Saat ini, Komite Penanganan COVID terus bekerja sama dengan
Ikatan Dokter Indonesia atau IDI dan Persatuan Perawat Nasional Indonesia atau PPNI.
Untuk menyiapkan tenaga medis yang akan membantu vaksinasi.
Karena mohon maaf, dokter sendiri kan bermacam-macam.
Ada dokter ortopedi, dokter jantung, dokter paru.
Nah, ini yang klasifikasinya kita minta masukan dari IDI supaya nanti jangan sampai salah.
ya dalam hal ini
Ya, dalam arti mengkonsolidasikan data.
Vaksinasi massal pencegahan virus corona rencananya akan dilakukan awal tahun 2021.
Nantinya akan ada 1,5 juta dokter dan perawat ahli yang akan melakukan vaksinasi.
Akan mendapatkan vaksin pencegahan virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.